Pemerintah menegaskan 4 WNI yang berhasil dibawa pulang dengan selamat tanpa memenuhi tuntutan tebusan pihak penyandera.
Menurut Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu, selain bantuan negosiator, keberhasilan memulangkan 4 WNI yang disandera kelompok militan Abu Sayyaf juga atas bantuan dari pemerintah Filipina.
Diplomasi lebih banyak bantuan dari Filipina, ya, negara Filipina.
Kita ada juga di sana seperti Pak Kivlan Zen, memang dulu sudah pernah tugas di sana sih, misi perdamaian keamanan. Jadi dia kenal dengan itu siapa Nur apa?
Nur apa? Nah, dia kenal. Gitu. Tapi kalau kemarin dia nggak kenal. Kan Nur dengan Abu Sayyaf kan lain.
Ada isu adanya tebusan, apakah itu betul, Pak, pembayaran kepada Abu Sayyaf? Yang penting nggak tahu ya.
Yang penting kita nggak ngeluarin duit.
Nah, itu. Kita itu maksudnya pemerintah gitu.
Apalagi pemerintah nggak boleh, kalau boleh, kalau masih ngasih nanti ditekan, nggak bagus.